Oke, berikutnya nih, kamu pernah membayangkan nggak kalau misalnya sekarang kamu hidup ya di sebuah rumah.
Yang ya rumah segede-gede sebesar itu gitu kan. Tetapi ditemani oleh ribuan laba-laba besar atau tarantula.
Ya, yang pasti banyak orang takut ya berdekatan dengan laba-laba besar tarantula karena memang terkenal beracun.
Tapi ada, ini ada di Bandung ya, yang memiliki pengalaman itu.
Seorang gadis di Bandung, Jawa Barat hidup bersama ribuan tarantula.
Deming Chu, gadis 27 tahun asal Bandung, memelihara ribuan tarantula dari berbagai spesies.
Kecintaannya kepada hewan ini bermula dari kesukaannya melihat laba-laba.
Menurutnya, tarantula adalah binatang yang eksotis.
Demingcu tidak menganggap tarantula berbahaya, meski gigitannya beracun.
Setiap hari gadis ini bisa menghabiskan waktu lebih dari

Ia bahkan mempunyai ruangan khusus untuk mengembangbiakan tarantula.
Orang berpikir kan kalau tarantula ini mematikan atau kategori berbahaya ya.
Kalau sebagai Mbak sebagai yang punya banyak peliharaan talenta ini gimana pendapat?
Justru secara ilmiah itu tarantula itu tidak mematikan.
Berbeda dengan true spider dari jenis Black Widow atau Sydney Funnel Web Spider yang ada di Australia.
Itu emang mematikan.
Kalau tarantula ini nggak ada yang mematikan.
Walaupun racunnya setinggi apa pun gitu, itu efeknya panas dingin sama kram sebadan aja.
Kalau yang rasionya tinggi.
Kalau yang racunnya rendah kesemutan aja gitu.
Sering gigit nggak?
Kalau sekarang udah kapok.
Demingcu masih ingin menambah koleksi tarantulanya hingga 2.000 ekor.
Di kalangan pecinta tarantula, ia dijuluki Ratu Tarantula Indonesia.
Arta Bima Aditya, Bandung.